Nah, kalau untuk special case nih, kita lagi di bulan Ramadan berpuasa gitu.
Ada makanan yang sebaiknya dikonsumsi selama, kalau kata orang kan ada hacknya nggak? Oke.
Dalam rangka menguatkan bulan puasa atau tapi tetap dalam keadaan sehat gitu.
Apa sebaiknya dikonsumsi selama bulan puasa?
Sahur ada empat sebenarnya yang penting.
Ya 5 deh, nggak diskon 5.
Yang paling pertama adalah konsumsi cairan yang cukup.
Jadi air putih itu paling minimal yang harus dikonsumsi.
Karena kita sehari-hari apalagi di Indonesia ya, cuaca panas gitu kan ya, keringat banyak gitu kan.
Jadi kalau sahur usahakan 2 sampai 3 gelas lah. Air putih harus cukup. Gitu.
Jadi mulai bangun sahur satu gelas, kemudian habis makan satu gelas.
Kode buat Michelle karena ini ternyata kurang.
Oke, kita setelah ngomongin air putih,
Yang kedua paling penting adalah protein.
Biasanya kalau orang sahur katanya makan nasi yang banyak.
Nasinya segunung, habis itu minum es teh manis dua gelas gitu kan.
Ternyata yang kedua adalah protein.
Protein itu membantu kita cepat kenyang.
Iya, karena dicernanya lebih lama dalam tubuh.
Ketiga, setelah protein ada sayur-sayuran.
Nah, sayur itu juga sama sifatnya kayak protein.
Terus laparnya juga lebih lambat.
Jadi tadi air putih, protein,
Tapi dia juga mengandung gula yang lebih tinggi dibandingkan sayur.
Jadi proporsinya itu lebih sedikit harusnya dikonsumsi daripada sayur.